Presiden Joko Widodo mengkritik Uni Eropa yang mengklaim sawit Indonesia tak ramah lingkungan.
Padahal, Indonesia dinyatakan bisa mencapai produksi CPO hingga 100 ton jika lahan per hektar sawit bisa menghasilkan 7 hingga 8 ton.
Hingga saat ini tercatat ada 13 juta hektare lahan sawit dan produksinya mencapai 46 juta ton per tahun.
Gabungan Pengusaha Kelapa Sawit Indonesia atau GAPKI mencatat produksi minyak sawit sepanjang Januari hingga Oktober 2019 naik 11,26% dibanding periode yang sama tahun lalu yang mencapai 44,05 juta ton.
Dari jumlah tersebut, sebanyak 28,95 juta ton diekspor, sedangkan 14,65 juta ton dikonsumsi di dalam negeri.
Ekspor minyak sawit tersebut hanya naik 2,1% dibandingkan periode yang sama.
Sedangkan konsumsi dalam negeri melesat 37%.
Oleh karena itu, Jokowi meminta agar CPO tak melulu diekspor, tetapi dijadikan komoditas seperti B20 dan B30.
Dengan B20 yang berasal dari sawit, diperkirakan negara akan menghemat 110 triliun rupiah per tahun.
Ke depannya Jokowi ingin Indonesia bisa memproduksi B50 atau campuran biodiesel sebanyak 50% dalam minyak solar.
Jika sudah bisa memproduksi B50, maka RI bisa mengendalikan pasar global.
Apalagi Indonesia merupakan produsen minyak sawit terbesar di dunia.
Menurutnya, keberhasilan pemerintah memproduksi B50 akan membuat impor minyak akan semakin berkurang.
Kondisi ini nantinya bisa memperbaiki neraca perdagangan tanah air.